Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menegaskan tidak menolak pendatang baru di ibu kota setelah periode Lebaran 2023 usai.
Di sisi lain, penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono mengaku sempat memulangkan pendatang baru.
Yang kedapatan berprofesi menjadi pemulung dan sejenisnya ke daerah asal.
Penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono meminta pendatang baru yang datang ke ibu kota telah memiliki pekerjaan yang pasti.
Heru juga meminta Dinas Dukcapil bersama RT dan RW setempat.
Untuk melakukan pemantauan dan juga pendataan penduduk usai libur Lebaran 2022.
Mantan Wali Kota Jakarta Utara ini mengaku jajarannya sempat memulangkan pendatang baru.
Yang kedapatan berprofesi menjadi pemulung dan sejenisnya ke daerah asal.
Ada juga yang beberapa waktu lalu kan ketemu ya kita.
Pemulung segala macam kita kembalikan.
Oh, berarti lebih kepada pengembalian pendatang.
Ya kalau mereka artinya sebagai pemulung, sebagai apa yang di lampu merah itu, kira-kira itu.
Tapi kita edukasi kok. Kita kumpulkan di dinas sosial, kalau mereka mau pulang kita pulang.